Ojak ojek lagi, Mak.
Udah minum air putihnya.
Kebanyakan makan, Mak.
Masya Allah, Jak, Jak.
Iya, Bu Semeringah.
Ya emang jauh.
Mbak Laras kenapa?
Kemarin di rumah habis bantuin ibu beres-beres.
Emangnya nggak ada pembantu?
Tapi lagi pulang kampung, belum balik lagi ke rumah.
Gak mau lah.
Maksudnya di tempat spa-spa gitu.
Enak juga kayaknya.
Sudah narik, Om?
Pokoknya habis keluar Gang Senggol, belok kiri.
Keluar Gang Senggol, belok kiri.
Tapi kalau jalan kaki agak jauh sih.
Terus naik angkot.
Ya udah, kamu anterin aja.
Iya, daripada nanti aku bingung.
Kamu mau spa juga?
Ya enggak lah.
Ya udah aku ganti baju dulu ya.
Mentang-mentang kau nggak puasa bang, langsung gue balas dendam.
Balas dendam apaan?
Itu banyak jajanannya.
Oh, ini bukan balas dendam, Mbak.
Saya cuma mau naikin berat badan lagi.
Masa? Kok aku nggak tahu?
Ya kan kita baru ketemu lagi.
Coba kau copot dulu helm kau, Bang.
Hah? Mau ngapain?
Aku pengen lihat, Bang, omongan kau betul tidak?
Omongan yang mana, Mbak Tiur?
Kalau kau pakai helm tak kelihatan itu.
Gak usah dah.
Ongkosnya aja, Mbak Tiur.
Ayolah, Bang. Penasaran aku, Bang.
Tak usah nyala.
Punya apa lu lempar di kolam? Kenapa lu lupa salam?
Udah tua masih lupa.
Ya udah, gue ulang masuk dah.
Gue mau salam.
Udah, duduk lah.
Nih, gua bawain.
Oleh-oleh dari Purwokerto.
Kagak sopan amat ngatain sama yang tuaan.
Bilang dong dari tadi.
Tadi kan juga gue udah bilang.
Baru lebaran sehari lu udah ngajak berantem aja.
Busur ringannya ada?
Gak apa-apa, Bu.
Anu, saya mau jemput.
Tapi biasanya yang jemput saya ke sini minimal pakai motor.
Jalan kaki, Bu.
Kok lo udah balik?
Nah, ini si Kardi, Rod.
Si Kardi yang mana sih?
Tukang sayur kan banyak, Im.
Tukang sayur yang namanya Kardi cuma satu, Rod.
Ah, gua kagak inget, Im.
Gua ajakin orangnya kemari.
Kagak usah, bakal apaan?
Kalau gue inget, kalau kagak.
Buat apaan gue kenalin gua?
Biar gampang aja.
Kalau lu mau beli sayur.
Kan yang beli sayur si Uyuy.
Kenapa si Kadul kenalin ke gua?
Kalau gitu si Kardi gue kenalin ke si Uyu ya.
gak ada apa apa
Ntar si Uyuy udah kenal lagi sama si Kardi.
Bodo amat, mau kenal kek, mau kagak kek, bukan urusan gua.
Masih jauh apa?
Dikit lagi, Bu.
Aduh, tenaganya keburu habis di jalan ini.
Udah keburu capek.
Mau ke tempat spa sama tempat refleksi.
Nih, temenin Bobby.
Duluan ya, Kak Cimot.
Duluan ya, Kak Cimot.
Katanya lagi ditungguin.
Gimana sih malah bengong?
Nah, si Mumun sama si Mursid, anaknya si Munawar.
Saudara gue yang tinggal di Klender, Rod.
Cuma nengokin gua doang.
Ah, Klender aja jauh.
Nih kaki gue pegal nengokin saudara gue di Benhil.
Jawan juga kalender.
Hah, kalendernya mah deket.
No, ada saudara gue jauh no.
Sono ada ke pinggir laut.
Deh, segala Marunda aja jauh.
No, saudara gua ada yang ditinggal di Depok sama Bogor.
Ah, Bogor aja jauh.
No, keponakan gua tinggal di Bengkulu.
Ngarang aja lu.
Ponakan ponakan gua.
Bengkulu belah mana?
Ini punya siapa, Bang?
Tadi buat cemilan di pangkalan.
Terus sekarang abang makan lagi.
Nggak terlalu sih.
Kalau nggak lapar.
Kenapa makan lagi?
Kalau gue masih muda, Im.
Gue masih demen jalan jauh-jauh.
Gua sih masih muda, Rod.
Masih muda dari mana?
Malu sama umur.
Gue jadi kepengen jalan-jalan, Rod.
Ya udah jalan sono.
Besok gua tanyain Sindin dah.
Ke WC dulu sana, Bang.
Emang dari tadi abang makan apa aja sih?
Tadi kan di rumah makan ketupat sayur.
Sabang tadi di jalan beli nasi padang.
Sabang beli cemilan.
Nah, ini di rumah makan lagi ketupat.
Masya Allah, Bang.
Pantesan perut abang sakit.
Abang makannya kelewatan.
Ojek lagi ya.
Udah minum air putihnya.
Kebanyakan makan, Mak.